Tapi saya putuskan untuk berhenti dan konfirmasi hari itu juga.
Saya kemudian turun, senjata saya jatuh, kemudian saya ambil dan saya masuk ke dalam Duren 3.
Senjata apa yang saudara jatuhkan itu?
Senjata yang selalu saya pegang yaitu Combat Wilson kaliber 45.
Combat Wilson. Oke, kemudian?
Kemudian saya masuk ke dalam, saya lihat Ricky masih parkir mobil waktu itu.
Saya masuk ke dalam ketemu Kuat di dapur.
Saya sampaikan ke Kuat, mana Yosua, panggil.
Kemudian dia.
Bentar, saudara masuk ke dalam, sempat bertemu dengan istri saudara tidak?
Tidak ketemu yang mulia.
Tidak ketemu. Ketemu dengan terdakwa Richard nggak?
Ketemunya di dalam yang mulia.
Ketemunya di dalam.
Duluan mana saudara ketemu Richard sama ketemu Kuat Ma'ruf?
Duluan ketemu Kuat Ma'ruf.
Duluan ketemu Kuat Ma'ruf.
Terus saat saudara ketemu dengan, saat itu saudara bertemu dengan Kuat Ma'ruf di dalam atau di garasi?
Saya tidak ingat pasti, yang jelas di dapur menuju.
Di dapur, menuju dapur.
Kemudian saudara perintahkan Kuat Ma'ruf untuk manggil.
Saya masuk ke dalam, Richard turun.
Kemudian setelah itu Kuat, Yosua masuk bersama Kuat.
Dan Ricky di belakangnya, saya masih perhatikan.
Begitu masuk, saya sudah emosi waktu itu karena mengingat perlakuan Joshua kepada istri saya.
Saya kemudian berhadapan dengan Joshua.
Saya sampaikan ke.
Yosua, kenapa kamu tega sama ibu?
Jawaban Yosua tidak seperti yang saya harapkan.
Dia malah menanya balik, ada apa komandan?
Saya kemudian lupa, saya tidak bisa mengingat lagi.
Saya bilang kamu kurang ajar.
Saya perintahkan Richard untuk hajar Cat.
Bagaimana cara saudara memerintahkan Richard?
Hajar Cat, kamu hajar Cat.
Kemudian ditembaklah Joshua sambil maju sampai roboh, yang mulia.
Itu kejadian cepat sekali.
Tidak sampai sekian detik karena cepat sekali penembakan itu.
Saya kaget, kemudian saya sampaikan, stop, berhenti.
Begitu melihat Joshua.
Jatuh kemudian sudah ada berlumuran darah, saya jadi panik, yang mulia.
Saya tidak tahu bagaimana harus menyelesaikan penembakan ini, yang mulia.
Kemudian saya berpikir dengan pengalaman saya yang paling memungkinkan bahwa peristiwa penembakan ini ada tembak menembak yang mulia.
Akhirnya kemudian saya melihat ada senjata Yosua di.
Pinggang, saya kemudian mengambil dan mengarahkan tembakan ke dinding, yang mulia.
Dengan Joshua, oke. Kemudian?
Kemudian setelah itu saya juga melihat bahwa ini harus ada bekas tembakan dari Yosua.
Kemudian saya mengambillah tangan Yosua.
Kemudian menggenggam senjata.
Milik Yosua dan menembakkan ke lemari sebelah atas yang mulia.
Kemudian setelah itu saya melap senjata Yosua dengan masker.
Saya letakkan di samping Yosua yang mulia.
Pada saat saudara menembak ke dinding itu ya.
Iya yang mulia.
Pada saat saudara menembak, ke mana itu si Ricky dan si Kuat?
Dia ada di dekat kolam.
Richard di belakang saya.
Richard di belakang saya kalau tidak salah.
Kemudian saya lakukan penembakan ke dinding, yang mulia.
Nah, setelah itu saya kemudian keluar yang mulia.
Setelah keluar saya bertemu Romer di garasi.
Saya sampaikan, kamu lihatin ibu di dalam.
Kemudian saya keluar.
Saya ketemu Yogi.
Saya sampaikan kamu panggil ambulans karena saya berpikir mungkin masih bisa dibawa ke rumah sakit yang mulia.
Kemudian saya ingat bahwa istri saya ini ada di dalam.
Bisa dimatikan, Saudara Jaksa Penuntut Umum?
Ini ruang sidang, saudara jaksa penuntut umum.
Handphonenya. Kemudian?